Dari Puslabfor Mabes Polri dan tim identifikasi Polres Metro Jakarta Barat masih menyelidiki penyebab kebakaran di permukiman kawasan Kembangan, Jakarta Barat Kamis malam.
Menindaklanjuti peristiwa kebakaran di RT 16 RW 05, Kelurahan Kembangan Utara, Kecamatan Kembangan, Jakarta Barat.
Pihak kepolisian langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Petugas dari Puslabfor Mabes Polri dan tim identifikasi Polres Jakarta Barat menyusuri lokasi kebakaran guna mencari penyebab pasti kebakaran.
Selain meminta keterangan saksi di lokasi kebakaran, petugas juga mencari berbagai barang bukti.
Sasaran utama dari olah TKP adalah rumah yang pertama kali terbakar dan satu rumah lainnya yang penghuninya tewas terpanggang.
Lokasi-lokasi tersebut telah dipasang garis polisi.
Jadi hari ini agendanya kami mengumpulkan barang-barang bukti, terutama di lokasi titik api pertama sekali. Ya.
Dari situ nanti akan dianalisa penyebab kebakarannya.
Sejauh ini temuannya apa?
Ya. Ini.
Sedang kita laksanakan olah TKP. Nanti dari olah TKP itu kan nanti ditentukan mana.
Barang-barang yang akan dibawa, barang-barang yang menyebabkan kebakaran nanti kita ketahui dari olah TKP.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjenguk dua petugas pemadam kebakaran yang mengalami luka bakar serius di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Kedua petugas terluka saat berupaya menyelamatkan warga perumahan Taman Kota Kembangan, Jakarta Barat yang terjebak kobaran api pada Kamis malam.
Gubernur DKI Anies Baswedan datang ke Gedung Kencana Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat pada Jumat sore.
Untuk melihat langsung kondisi Rifai Hadi dan Novi Rahman, dua petugas pemadam kebakaran yang kini menjalani perawatan di ruang ICU.
Kedua korban mengalami luka bakar serius terutama pada bagian punggung hingga kaki.
Tim dokter RSCM memperkirakan kedua korban dapat sembuh setelah menjalani perawatan hingga 5 bulan ke depan.
Anies yang memberikan apresiasi besar atas keberanian kedua petugas pemadam kebakaran.
Kebakaran itu memastikan akan menanggung seluruh biaya pengobatan jika nantinya melebihi kuota BPJS.
Kami luka bakar ketika tadi malam melakukan operasi penyelamatan di tempat kebakaran di Kembangan. Namanya M. Rifai. Proses operasi tadi sudah dilakukan selama 4 jam. Alhamdulillah berjalan dengan baik sesuai dengan rencana. Dan sekarang pada fase recovery pasca operasi. Pemprov akan menanggung semua biaya yang muncul sebagai konsekuensi dari ini.
Warga korban kebakaran di Kelurahan Kembangan Utara membutuhkan bantuan perlengkapan sekolah berupa seragam, sepatu ataupun buku untuk anak mereka.
Saat ini sejumlah pelajar wanita masih kekurangan bantuan seragam berupa baju dan rok panjang.
Hingga Jumat malam, bantuan untuk korban kebakaran di Kelurahan Kembangan Utara, Kecamatan

Bantuan yang datang umumnya berupa barang-barang kebutuhan sehari-hari seperti pakaian, makanan, selimut, karpet maupun air mineral.
Bantuan yang berasal dari pribadi, ormas, LSM maupun kelompok relawan.
Sebagian langsung disalurkan ke para pengungsi yang tinggal di posko penampungan sementara.
Yang berada di jalan, musola maupun rumah-rumah warga yang tidak terbakar.
Sedangkan sebagian lainnya disimpan di posko untuk disalurkan esok harinya.
Warga korban kebakaran menilai bantuan berupa barang-barang perlengkapan pribadi sehari-hari.
Maupun makanan yang diberikan oleh pemerintah maupun anggota masyarakat lain telah mencukupi.
Namun warga masih membutuhkan bantuan berupa seragam sekolah.
Terutama seragam siswi perempuan berupa baju dan rok panjang, sepatu maupun buku dan alat tulis.

Tahu sampai kapan kita penyaluran, sampai saat ini kita tutup dulu karena sudah malam. Bantuan memang secukupin, tapi kan satu Pak, anak sekolah, tas, sepatu itu juga belum ada, separuh-separuh doang gitu loh.
Kita mengeluhkannya anak sekolah, bantuan buat sekolah doang gitu.